Kasian ini Jennifer atuh Mama.
Begitu aja nangis.
Memangnya kamu tidak punya perasaan?
Hatinya dari batu.
Kita kan punya rumah.
Jangan-jangan Jennifer sengaja ngecoh kita.
Supaya kita cari ke sini.
Masa sih, Kang, sejauh itu pemikirannya?
Udah, jalan aja, Kang.
Mungkin belok ke kanan kan?
Febri bisa dendam sama kamu.
Kalau kamu kenapa boleh?
Biar saya ajarin.
Biar niru bapaknya.
Kamu bener kata Dadang.
Kita cari ke mana lagi ya?
Aduh, Kang, saya juga nggak tahu.
Cobalah ke sini lah, Kang.
Kamu kenapa berhenti, Ceng?
Ada yang saya mau tanyain sama kamu.
Apalagi sih sebenarnya yang kamu cari, Kum?
Esi udah cantik.
Anak kamu teh cantik.
Kamu teh jangan main api, Kum.
Emang si Em jelek?
Saya teh beda sama kamu, Kum.
Kalau kamu kan orangnya baperan.
Kalau saya suka sama perempuan.
Kalau kamu kan beda.
Pakai hati, pakai perasaan dipikirin.
Ceng, kita lagi nyari Jeniper sama Idoi ini.
Tuh, tuh.
Kan ngalihin pembicaraan kan?
Lo emang bener kita lagi nyari Jeniper sama Ido?
Kamu gimana sih?
Pokoknya kamu gak boleh deketin Bu Guru Yola.
Saya nggak mau lihat rumah tangga kamu berantakan.
Jauhin Bu Guru Yola.
Esi itu udah baik.
Udah sayang sama kamu, udah perhatian.
Dengerin deh nasihat saya ya, Kum ya.
Saya nggak pernah deketin Bu Guru Yola, Ceng.
Gak pernah berkatin gimana, Kum?
Kamu gak usah pura pura sama saya.
Kalau kamu duduk samping Bu Guru Yola, pipi kamu tuh merah.
Saya lihat beneran.
Papa mau lihat Om Akum.
Kita pulang aja, Pa.
Kamu mah sok tahu, Ceng.
Ayo, Pak, kita sembunyi.
kamu itu baperan kum
Peran, Kum. Takutnya kalau kamu lagi nelpon Esi salah sebut nama.
Esi kelihatannya aja lembut.
Kalau misalnya cemburu, udah lebih galak daripada Mas Suha.
Jangan keras-keras, Pa.
Besok kita pergi, Pa.
Mereka ke sini untuk memisahkan kita.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kalau misalnya kamu naksir Bu Guru Yola.
Terus Entin bagaimana?
Saya teh lagi susun strategi.
Makanya kamu jangan ganggu.
Papa sembunyi aja di sini ya.
Saya nggak ada perasaan apa-apa, Ceng.
Ya makanya kamu teh bantuin saya.
Usaha sendiri.
Kamu kan teman saya.
Astagfirullahaladzim, Ceng.
Ini teh lagi nyari Jennifer.
Masih aja ngomongin perempuan.
Jadi teh mesti nyari di mana lagi?
Pasti tinggalnya nggak jauh dari sekolah, Tem.
Ya, tapi di mana, Kang?
Papa juga kangen sama mama.
Mama pikir Mama tuh tidak akan ketemu kamu lagi, Nak.
Jeniper kangen sama mama.
Mama juga kangen sama.
Nak.
tunggu dulu mira

Jangan bilang melehoi, ada Atem sama Jeniper. Ah.
Saya harus sembunyi.
Kamu sama Aceng juga sembunyi di sini.
Nanti Jeniper marah sama saya, Kum.
Kamu percayakan sama saya?
Kasihan ini Jennifer atuh, Mama.
Begitu aja nangis.
Jangan ya, sayang. Iya. Memangnya kamu tidak punya perasaan?
Hatinya dari batu.
Kita kan punya rumah, Pa.
Mumpung belum keluar surat keputusan pengangkatan.